Sahabat yang berbakti.
Taman kecil Hans adalah yang terindah di desa.
Sifatnya yang manis dan perhatian telah memberinya banyak teman.
Tetapi dia menganggap yang terbaik dari semuanya keluarga Miller.
Mawarnya terlihat cantik.
Ya, aku membawa mereka ke pasar.
Harusnya bisa dapat harga yang bagus.
Baiklah, di antara sahabat semuanya bisa saja.
Sebagai sahabatmu, aku punya hak atas tamanmu, bukan?
Ya, tentu saja.
Teman, untuk berbagi dengan sahabatmu adalah berkah terbesar dalam hidup.
Betapa indahnya kau berbicara.
Nah, kau terlalu sederhana untuk bicara seperti itu dan aku tetap menganggapmu sebagai temanku.
Tapi kemudian persahabatan tidak melihat kekurangan satu sama lain.
Aku melihatmu, Hans.
Sahabatmu telah merampok bungamu lagi.
Teman selalu berbagi segalanya.
Semuanya milik kita berdua, John.
Sementara Hans menghasilkan uang yang banyak selama musim semi dan musim panas.
Dengan bunga, tumbuhan, dan sayurannya.
Selama musim dingin, dia mengalami kesulitan karena tidak ada yang tumbuh di kebunnya saat itu.
Di sisi lain, keluarga Miller selalu memiliki lebih dari cukup tepung.
dan kemudian dia memiliki banyak teman
Biji-bijian lainnya untuk hidup nyaman.
Mengapa kita tidak mengundang Paman Hans untuk tinggal selama musim dingin?
Dia bisa berbagi setengah bubur dan rotiku dan tidur denganku di kamarku.
Jika Hans datang ke sini dan melihat lumbung penuh kita dan api hangat kita.
Dia mungkin menjadi iri.
Dan iri adalah dosa yang mengerikan.
Aku tidak akan membiarkan sahabatku merasa iri.
Diucapkan seperti teman sejati.
Tapi ayah, kau yang berkata teman yang membutuhkan adalah teman.
Jadi setidaknya beri dia tepung dan biji bijian kita.
Agar dia tidak kelaparan selama musim dingin.
Apa kau tidak mengerti apa-apa?
Persahabatan adalah satu hal.
Tapi tepung adalah masalah yang sama sekali beda.
Kau tidak bisa mencampur keduanya.
Sekarang makanlah makananmu.
Musim dingin berlalu.
Dan musim semi kembali.
Hans kecil senang bisa menggali dan menyayangi kebun kesayangannya.
Sekarang musim semi telah tiba.
Maukah kau pergi menemui Hans?
Ya, tentu saja dia sahabatku.
Tamannya pasti penuh dengan bunga dan tumbuhan sekarang.
Ambilkan aku keranjang terbesar kita.
Senang sekali bisa keluar di bawah sinar matahari lagi, Hans.
Oh iya, setelah musim dingin yang berat yang kita alami.
Itu dia perampok terbaikmu.
Maksudku teman, siap memetik bungamu.
Oh, aku baik-baik saja. Bagaimana kabarmu? Aku takut kau melupakanku.
Oh, sahabat sejati tidak pernah melupakan. Aku terkejut kau tidak mengerti itu.
Kau tahu, aku sangat senang hari ini akhirnya aku akan membeli kembali gerobak dorongku.
Kau menjualnya? Betapa konyolnya kau.
Ya, di musim dingin aku harus menjual gerobak dorongku agar aku bisa membeli biji-bijian atau tepung untuk makan.
Tapi sekarang aku akan menjual bungaku dan membelinya kembali.
Oh, aku akan memberimu gerobak tuaku, sisi kirinya hancur dan rodanya bergoyang, jadi aku membeli yang baru untuk diriku sendiri. Kau ambil yang lama.
Oh, kau baik sekali.
Aku punya papan kayu, aku dapat dengan mudah memperbaikinya.
Ya, papan adalah yang aku butuhkan untuk memperbaiki atap gudangku. Sekarang aku memberimu gerobak dorongku, tentunya kau akan membalas budi dengan memberiku papanmu, kan?
Aku membutuhkanmu untuk memperbaiki atap gudangku.
Aku minta maaf, tapi aku punya banyak pekerjaan di kebunku hari ini.
Oh, kau akan berkata tidak pada sahabatmu. Itu juga ketika aku memberimu gerobakku. Aku malu padamu.
Oh, aku minta maaf. Aku akan segera ke sana.
Lubang di atap gudang keluarga Miller begitu besar.
Sehingga Hans harus menghabiskan sepanjang hari untuk memperbaikinya. Dia bahkan harus menggunakan seluruh papan.
Aku mengerti, tidak ada yang tersisa bagimu untuk memperbaiki gerobak dorong. Tapi itu bukan salahku. Aku harus mengatakan kau agak malas dan lambat.
Aku minta maaf aku terlalu blak-blakan, tapi sahabat selalu mengkritik teman mereka.

Keluarga Miller terus membuat Hans bekerja untuknya. Hans sangat mencintai sahabatnya sehingga dia tidak bisa menolak.
Hans, aku ingin kau membawa karung tepung ini ke pasar dan menjualnya. Lagi pula, aku akan memberimu gerobak dorong.
Oke.
Bawalah dombaku ke gunung untuk merumput, aku tidak ingin melakukannya hari ini. Sebagai imbalan atas gerobak dorong yang akan kuberikan padamu.
Aku mencintaimu, bungaku, tapi dia adalah sahabatku.
Ini berlangsung selama berhari-hari.

Kemudian pada suatu malam yang penuh badai.
kemudian pada suatu malam yang penuh badai
Hans, Hans, ini aku sahabatmu, buka pintunya.
Kau selarut ini? Apa semua baik-baik saja?
Anakku jatuh dari tangga dan terluka.
Tapi dokter tinggal sangat jauh sehingga kupikir kau yang harus menjemputnya.
Bukan aku di malam yang berangin ini.
Wajar jika kau harus melakukan ini untukku sebagai imbalan atas gerobak dorong yang akan kuberikan padamu.
Kau dalam masalah dan kau menghubungiku?
Ya, aku menganggapnya sebagai pujian.
Tentunya aku akan menjemput dokter.
Beri aku lentera karena malam sangat gelap dan aku tidak ingin jatuh ke selokan.
Tidak, lenteraku baru dan aku sungguh.
Tidak ingin terjadi sesuatu padanya.
Hans bergegas ke rumah dokter lebih dari 1 mil jauhnya.
Dalam perjalanan pulang di malam yang gelap dan berangin, Hans jatuh ke dalam selokan.
Dan keesokan paginya topinya ditemukan mengambang di atas air.
Hans tidak ada di mana pun.
Ya ampun, orang malang itu tampaknya telah tenggelam di sungai.
Dia adalah teman kecil yang luar biasa.
Dia layak mendapatkan pemakaman yang indah.
Penduduk desa sangat menyukai Hans.
Sehingga mereka mengatur pemakaman yang indah di mana semua orang berkumpul.
Ya, karena aku sahabatnya, wajar saja jika aku mendapatkan kursi terbaik di upacara tersebut dan aku dapat berpidato.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Hans adalah orang yang baik.
Sedikit sederhana dan pemalas, tapi orang yang baik.
Dia selalu begitu tersentuh oleh kata-kata bijakku dan selalu terbuka untuk menerima bimbinganku.
Bukankah dia meninggal saat menjemput dokter untuk putramu?
Ya, Hans seharusnya lebih berhati-hati.
Dan karena aku merawatnya, aku akan memberinya gerobak dorong.
sekarang sangat menyedihkan
Sekarang sangat menyedihkan.
Gerobak dorong itu dalam kondisi yang sangat buruk.
Sehingga tidak ada yang mau membelinya.
Aku seharusnya tidak pernah begitu murah hati kepada Hans sejak awal.
Miller tidak tahu bahwa selain orang-orang desa,
Ada orang lain yang mendengarkan pidatonya.
Hans yang telah diselamatkan oleh petani pada malam sebelumnya.
Jadi, dia mengirimmu keluar pada malam badai ini tanpa mempedulikan keselamatanmu?
Ya, teman saling membantu.
Hans, beritahu aku satu contoh.
Satu, di mana dia telah membantumu.
Apa dia pernah membayarmu untuk bungamu?
Tidak, tapi teman tidak perlu membayar.
Semuanya biasa saja.
Sementara dia bebas memetik bungamu.
Apakah dia pernah menawarimu biji bijian karena tahu bahwa kau kelaparan selama musim dingin?
Jadi, bungamu biasa dan makanannya tidak?
Kau harus membalas kebaikan gerobak dorong yang rusak yang bahkan belum dia berikan kepadamu.
Dan dia tidak perlu membalas kebaikan apa pun untuk bunga, tumbuhan.
Tumbuhan, papan. Kau memperbaiki atapnya, menjual gandumnya, menggembalakan dombanya, dan sebagainya.
Aku tidak pernah memikirkan itu sebelumnya.
Itu bukan salahnya sendiri.
Kau sama bersalahnya karena membiarkan dia memanfaatkanmu.
Hans, persahabatan adalah hubungan saling sayang dan hormat.

kau harus memperbaikinya
kau harus memperbaikinya
Bukan.
Antara.
Tuan dan budak.
Akhirnya, Hans menyadari bahwa jauh dari sahabat sejati, Miller bukanlah sahabat sama sekali.
Jadi, lain kali Miller mendatanginya.
Aku butuh kau untuk memperbaiki kincir anginku, Hans.
Maafkan aku sungguh sibuk hari ini.
Kau menolak sahabatmu?
Sebagai sahabatku, aku yakin kau mengerti bagaimana aku telah mengabaikan kebunku untuk melakukan sesuatu untukmu.
Aku berharap bahwa sebagai teman sejatimu, kau akan membantuku di tamanku, mengingat aku hampir mati untukmu.
Bunga-bunga itu berharga 2 pound.
Apa? Teman tidak saling menagih?
Maka tentu kau tidak akan menagihku untuk beberapa kantong biji bijian senilai 2 pound.
Tak perlu dikatakan, sejak hari itu Miller selalu menganggap sahabatnya berharga.
Persahabatan adalah hubungan yang paling indah di dunia.
Tetapi hanya jika kedua teman itu benar dan tulus.
Seorang teman memang adalah orang yang tidak mengingatmu hanya pada saat dibutuhkan.